Indonesia terus berupaya mendorong transformasi digital di Indonesia.
Dan presidensi G20 Indonesia di tahun ini menjadi momentum yang tepat.
Untuk menumbuhkan ekonomi digital Indonesia yang kuat di tengah persaingan global.
G20 merupakan forum ekonomi utama global yang memiliki potensi sangat besar.
Presidensi G20 Indonesia tahun ini dapat memberikan manfaat ekonomi.
Sekaligus menjadi momentum tepat untuk mendorong akselerasi agenda transformasi digital Indonesia.
Transformasi digital menjadi salah satu dari tiga isu prioritas presidensi G20 Indonesia.
Sektor ini dinilai menjadi salah satu kunci dalam upaya pemulihan bersama dunia.
Di masa pandemi, sektor yang memanfaatkan digitalisasi seperti startup
Terbukti mampu bertahan dalam persaingan global.
Kehadiran startup berperan signifikan dalam tata kelola digital.
Untuk membentuk kekuatan ekonomi baru di Indonesia.
Pemerintah pun menyatakan dukungannya kepada perusahaan.
Yang sebagian besar lahir dari inovasi pemuda tersebut.
Melalui penyelenggaraan Forum Digital Innovation Network atau DIN.
Yang turut dihadiri perusahaan pemodal, venture capital.
Sehingga memudahkan startup mendapatkan pendanaan. G20 Digital Innovation Network ini untuk memperjumpakan antara ide-ide kreatif startup Indonesia.
Venture capital asal bisa berkembang dan nanti bisa naik kelas. Ya, kita berharap nanti akan muncul unicorn-unicorn yang baru. Ya, demikian halnya.
Pertumbuhannya dari unicorn yang sudah ada bisa menghasilkan tambahan decacorns dengan semua caranya, baik melalui merger akuisisi.
Atau memang pelebaran pasarnya yang bertumbuh dengan baik, mengingat proyeksi digital ekonomi Indonesia di tahun 2030 sekitar 315,5 miliar dolar.
Ya, lebih dari 40 atau setara dengan 42% digital ekonomi di ASEAN.
Sama-sama sebagai negara berkembang, India menjadi salah satu negara anggota G20 yang menyatakan dukungannya terhadap presidensi G20 Indonesia di tahun ini.
Terutama terkait isu transformasi digital dan juga keamanan cyber.
Wakil Sekretaris Kementerian Luar Negeri India, Naman Upadhyaya, mengungkapkan kerjasama dalam pemanfaatan teknologi digital kian mempererat hubungan bilateral kedua negara.
See quite a lot of conversation.
Between India and Indonesia in the domain of digital transformation.
We both are developing countries and we are working closely together in this domain of digital.
Transformation, and slowly as the economies are digitalizing, Indonesia as well as India.
There are things which we can learn from each other.
Anggota G20 merupakan negara maju dan berkembang dengan tingkat pendapatan menengah dan tinggi.
Serta memiliki pengaruh ekonomi.
Sistemik. Sebagai anggota Forum G20, Indonesia bisa mendapatkan manfaat dari informasi dan pengetahuan lebih awal tentang perkembangan ekonomi global, potensi risiko yang dihadapi, kebijakan ekonomi yang diterapkan negara lain, terutama negara maju, serta dapat memperjuangkan kepentingan nasionalnya dengan dukungan internasional termasuk agenda transformasi digital.
Konektivitas yang memadai dalam sektor teknologi menjadi salah satu kebutuhan yang harus dipenuhi.
Untuk mencapai target transformasi digital bagi masyarakat Indonesia. Perusahaan teknologi dunia Google turut hadir mendukung presidensi G20 Indonesia melalui peningkatan literasi digital bagi perusahaan rintisan atau startup. Vice President Engineering and Research Google menyebut langkah ini dilakukan untuk mempercepat proses transformasi digital yang berpotensi mendorong pertumbuhan nilai ekonomi digital Indonesia. The key thing
To create the kind of environment where people can, one, have the skills, two, have the environment where they can actually apply those skills, and three, there's this encouragement for entrepreneurship. And entrepreneurship can be small or large within organizations or with startups, etc. Dukungan serupa juga diberikan oleh perusahaan teknologi dunia Meta dengan meluncurkan sebuah akademi yang berfokus untuk mencetak generasi melek teknologi.
Peter Lidian, Country Director Meta untuk Indonesia, menekankan konektivitas dan literasi digital yang mumpuni akan berdampak pada pertumbuhan perekonomian global serta Indonesia.
Kami juga bekerja sama dengan mitra regional, mitra global untuk membangun kabel bawah laut di Indonesia.
Kumulatif dari 2023 sampai 2035, 2025, dan bukan hanya itu. Yang paling penting

Tujuan presidensi G20 Indonesia adalah adanya hasil nyata bagi semua pihak.
Salah satunya melalui langkah penggalangan kerjasama anggota.

Dalam bentuk investasi, program peningkatan kapasitas beasiswa, maupun transfer teknologi.
Bagi masyarakat Indonesia, presidensi G20 Indonesia ditargetkan dapat memberikan manfaat nyata.
Terutama dari rangkaian pertemuan yang akan mendatangkan banyak delegasi dan menggerakkan ekonomi daerah.
G20 menjadi salah satu forum efektif untuk membangun konsensus terkait isu pemanfaatan teknologi digital.
Mengingat pembahasan bisa berlangsung lintas industri dan sektor.
Melalui presidensi G20 tahun ini, Indonesia mendapatkan peluang besar untuk memimpin pembahasan kebijakan ekonomi digital global.
Guna mewujudkan fair level playing field antara negara maju dan berkembang.